Bawa Abi ke kamarnya Bayu.
Yang itu tuh kamarnya. Baik, Bu.
Kasian deh kamu.
Pokoknya mulai sekarang.
Kamu gak boleh bawa-bawa dia lagi.
Dan aku janji aku akan jagain Abi.
Tapi aku minta.
Dan aku minta kamu percaya sama aku.
Aku ngelakuin semua ini.
Tolong jagain Dewi.
Bukan, bukan, Bu.
Saya cuma kenal aja.
Sumpah enggak, Bu.
Saya kenal doang.
Ini urusannya belum selesai ya.
Telat lagi.
Anda jangan main-main sama saya ya.
Saya ke tempat yang Anda suruh saya pergi tadi.
Tapi Dewi nggak ada di sana.
Ini jangan habiskan.
Jangan buang-buang waktu saya.
Lo tenang dulu.
Tadi Dewi pingsan.
Makanya gue cepet-cepet bawa dia ke sini.
Sekarang dia lagi dirawat.
Di mana? Di IGD?
Pede banget tuh orang.
Lu pikir gue cariin Dewi buat dia apa?
Bagaimana nasib Abi di rumah nanti bersama dengan Mama dan Nisa?
Bagaimana kalau Nisa tahu Abi di rumah Mama?
Lalu dia jadi semakin nekat.
Ya Allah.
Lindungilah Abi ya Allah.
Abi dibawa pergi oleh neneknya.
Dewi, maksud kamu di
Ambil neneknya itu.

dewi maksudnya kamu diambil ini
bang teng ten gak ada
sebelum hari kita berjumpa

Sekarang aku ada di rumah sakit Medika.
Ini pasti akal-akalan liciknya si Dewi.
Biar dia bisa ketemu sama Mas Fahri.
Terus dia bakal bilang ke Mas Fari siapa ibu kandungnya Abi.
Apa menurut kamu aku masih bisa bersama dengan Abi?
Udah pasti kamu bisa ketemu sama Abi.
Kamu serahin itu semuanya sama aku.
Tapi aku punya syarat.
Jangan kamu bilang ke Mas Fari siapa ibu kandungnya Abi.
Syaratnya mudah kan?
Kalau kamu nggak akan menceritakan perjanjian kita ini ke Mas Fahri. Ingat ya.
Bawa Abi ke kamarnya Bayu. Yang itu tuh kamarnya. Baik, Bu.
Kasian deh kamu.
Kamu jangan coba-coba untuk melenyapkan Abi dari rumah ini ya.
Kalau sampai kamu melakukan itu,
Kok kamu sampai pingsan begitu?
Bu Retno mengambil Abi pada saat saya baru siuman.
Saya nggak bisa berbuat apa-apa.
Tenang, kamu tenang.
Semuanya akan baik-baik saja.
Memang salah saya kok semuanya.
Saya nggak bisa menjaga Abi, Dok.
Bu Dewi istirahat.
aku akan mencari kamu
aku akan mencari kamu
Hembusan angin meniup.
Wajah alam.
Takut tak bergerak.
Kedip menatap.
Langit terlalu.
Luas tak bertepi.
Pandang, bisakah?
Aku menyentuh awan. Kau.
Dan aku tak bisa bersama.
Bagai syair lagu.
Kamu gak
aku akan mencari kamu
aku akan mencari kamu
Selama ini.
Itu nanti sama.
aku akan mencari kamu
Terusin.
aku akan mencari kamu
Ku melepas.
aku akan mencari kamu
aku akan mencari kamu
saya akan menyelamatkan kamu sendirian